Jeritan seorang wanita dari atas pohon di tengah gelapnya malam sontak membuat heboh.
Warga Gunung Batu, Kecamatan Murung Pudak, Kabupaten Tabalong, Kalimantan Selatan.
Suara teriakannya yang histeris membuat bulu kuduk berdiri. Apalagi ia berdiri.
Di atas pohon yang cukup tinggi mencapai sekitar 5 meter. Peristiwa ini terjadi.
Pada Jumat 17 Februari lalu dan viral di media sosial usai diunggah di akun Instagram.
@andreli_48. Dalam video lainnya nampak sejumlah warga ikut memanjat ke atas.
Pohon dan membujuk sang wanita untuk turun. Namun wanita yang diduga kesurupan itu malah
Semakin histeris. Ia terus meronta, suara jeritannya pun semakin kencang.
Dikutip dari Detik Sulsel, Kapolres
Tabalong AKBP Anip Bastian mengatakan awalnya LS dilaporkan hilang oleh keluarganya hingga
Ditemukan oleh warga sudah di atas pohon. Menurut keluarganya, LS diketahui sering
Kesurupan. Bahkan wanita tersebut kerap kabur dari rumah. Ani menambahkan kabar.
Yang berkembang di masyarakat bahwa LS merupakan seorang santri tidaklah benar.
Dari hasil pemeriksaan, LS merupakan penyandang tunawicara. Hal ini juga dibenarkan oleh salah satu relawan.
Dari Bara ingin menyampaikan klarifikasi untuk korban. Saya nyatakan bahwa korban bukan.
Santri, melainkan warga biasa yang kesurupan. Aksi serupa juga pernah terjadi 8 Oktober 2000.
Seorang wanita di Desa Sukaoneng, Kecamatan Tambak, Pulau Gaweni, Gresik, Jawa Timur, yang juga
Diduga kesurupan tertawa terbahak-bahak di atap rumah warga sekitar 200 meter dari tempat tinggalnya.
Seorang saksi sempat melihat wanita tersebut merayap ke pohon mangga, kemudian jalan ke atap rumah warga.
Saat tiba di puncak rumah, sang wanita kemudian mulai tertawa terbahak-bahak. Warga sekitar menyebut wanita
Sadar dari kondisinya pada pukul 2 dini hari. Tim Liputan CNN Indonesia.